Apa kalian tidak malu menyerangku dari belakang?
Aku tidak peduli Kisanak. Orang sepertimu bagaimana caranya harus aku basmi.
Apa tidak ada cara lain untuk menyelesaikan masalah ini?
Agar tidak lewat jalur kekerasan.
Mari sama-sama kita bicarakan dengan baik-baik, Paman.
Sungguh aku tidak berbohong. Bukan aku yang membakarnya, Paman.
Aku hanya memadamkannya.
Aku tidak peduli.
Banyak orang bilang kamu adalah pembakarnya.
Saya bisa bawa kasus ini ke Kuwu atau bahkan ke Pajajaran.
Aku sedang baik.
Kisanak hanya harus membawa semua kantung beras yang belum terbakar ke gudang saya di sebelah sana.
Gimana kalau saya saja yang menggantikan?
Benar. Biar aku saja.
Tidak boleh ada yang membantu.
Dia yang bersalah.
Dia yang harus bertanggung jawab.
Biar aku saja.
Insya Allah aku bisa.
Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan kepada kampung ini.
Turunkan Prabu Siliwangi! Turunkan Prabu Siliwangi!
Untuk memberontak.
Pajajaran.
Amuk Marugul.
Mahesa, lagi-lagi kamu meniru tertawaku.
Aku sangat tidak suka, Mahesa.
Dan mulai sekarang.
Siapkan tenaga kalian.
Kita harus menyerang kerajaan Pajajaran.
Apa yang kalian perbuat di sini?
Kalian menghasut para penduduk untuk memberontak kepada Pajajaran.
Kalau memang iya, kenapa?
Kamu berani mencegahku.
Bukan hanya mencegahmu.
Aku akan menghentikan segala adu domba yang telah kau perbuat seperti ini.
Dengar, Kisanak.
Pajajaran ini sudah aman dan tentram.
Jangan pernah kau usik dengan fitnah-fitnah seperti ini.
Dasar perempuan kurang ajar.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
Mahesa, bereskan gadis ini.
Cepat berlutut.
Aku akan mencabut nyawamu.
Kau pikir aku takut?
Kalau kamu membunuhku.
Aku akan mati sebagai pahlawan.
Orang yang membela.
Negara dari manusia.
Busuk seperti kalian.
Aku
Aku
Kita ketemu lagi.
Jangan pikir kau akan menang melawan.
Aku sedang terluka.
Sekarang kau bukan lawan.
Biar aku yang menghadapi.
Siapa orang itu?
Kenapa dia menguasai jurus seperti Mahesa?
Aku harus membantu Mahesa.
Orang itu harus aku lumpuhkan.
Jurus apa itu?
Cuma kena hawanya saja.
Lenganku serasa terbakar.
Ayo, kita habisi manusia yang suka ikut campur urusan orang lain.
Apa kalian tidak
Malu menyerangku dari belakang.
Aku tidak peduli Kisanak, orang sepertimu.
Bagaimana caranya harus aku basmi.
Gabungan jurus.
Mereka sangat dahsyat.
Aku tidak mungkin menghadapinya sendiri.
Menyelamatkannya. Ayo, Anjali.
Kurang ajar! Dia berani melarikan
Biarkan saja.
Mahesa. Dasar.

Sampai jumpa.
dia berani melarikan zed